Menaikkan suku bunga acuan 25 basis point atau 0,25%.
Dengan demikian, suku bunga The Fed di kisaran 2 hingga 2,25%.
The Fed tercatat sudah tiga kali menaikkan suku bunga acuan sepanjang 2018.
Kenaikan ini akan menempatkan suku bunga pinjaman naik menjadi 3,4%.
Gubernur The Fed Jerome Powell menilai peningkatan yang bertahap ini memungkinkan ekspansi ekonomi berkelanjutan.
Sembari menjaga inflasi di kisaran 2% seperti target The Fed.
The Fed juga meyakini telah mengakhiri era kebijakan moneter yang akomodatif.
Dan masih akan menaikkan suku bunga pada Desember mendatang.
Tidak hanya itu, the Fed Fund Rate akan naik 3 kali lagi pada 2019 dan satu peningkatan pada 2000.
Menyusul kenaikan suku bunga The Fed Fund Rate sebesar 25 basis point.
Bank Indonesia menaikkan suku bunga acuan BI 7 Days Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point menjadi 5,75%.
Kenaikan 25 basis point ini juga berlaku pada deposit facility rate menjadi 5% dan lending facility rate menjadi 6,5%. Sekarang kita masuk sesi tanya jawab. Kami mempersilahkan untuk para penanya. Usia di belakang, kemudian
Gubernur Bank Indonesia Periwarjo menjelaskan.
Kenaikan suku bunga acuan ini merespon ketidakpastian ekonomi global yang makin tinggi.
Di mana pertumbuhan ekonomi negara emerging market atau negara-negara berkembang dan Eropa lebih rendah dari perkiraan.
Tidak merata yang tidak lepas dari ketegangan perdagangan dunia.
Sehingga membuat mata uang dolar Amerika semakin kuat dan aliran dana asing kabur dari negara-negara berkembang, termasuk Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dan salam CBC.
Ada tiga pertanyaan, Pak.
Maka rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pada 26 dan 27 September 2022.
Memutuskan untuk menaikkan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar 25 basis point menjadi 5,75%.
Demikian juga suku bunga deposit facility naik sebesar 25 basis point menjadi 5%.
Suku bunga lending facility.
Juga naik sebesar 25 basis point menjadi 6,5%.
Keputusan tersebut konsisten dengan upaya untuk menurunkan defisit transaksi berjalan ke dalam batas yang aman.
Dan mempertahankan daya tarik pasar keuangan domestik.
Dan untuk membahas seberapa luas sebenarnya dampak yang diakibatkan dari naiknya suku bunga The Fed Amerika.
Terutama bagi perekonomian Indonesia.
Indonesia? Seberapa kuat kita bisa bertahan?
Saya sekarang akan menghampiri rekan saya, Pangeran Punce, koresponden CNN Indonesia.
Punce, berikan kami pencerahan di sini sebenarnya.
Jadi dampak yang paling nyata dari kenaikan suku bunga The Fed itu apa?
Oke, dampak yang paling nyata adalah di dolar Amerika Serikat.
Namun perlu diingat kembali, Amerika Serikat.
Dolarnya ini menguat hampir terhadap seluruh mata uang di dunia.
Sehingga tidak hanya Indonesia saja yang melemah terhadap dolar Amerika.
Kita lihat ini trennya di awal tahun nilai tukar rupiah ini di Januari masih di level 13.
tiga belas lima ratus empat belas kemudian di tahun dua ribu delapan belas ini the fed menaikkan di bulan maret
Di sini terlihat sudah ada pelemahan Putri ya dari 13.500.
Ke 13.700, kemudian kedua kalinya dinaikkan di bulan Juni.
Di sini terlihat juga ada pelemahan rupiah dari 14.000.
Dan kemarin baru saja menaikkan.
Garis-garis merah ini adalah ketika The Fed menaikkan suku bunga.
Setiap 3 bulan, karena memang proyeksinya 4 kali.
untuk dua ribu delapan belas ini
Dan terakhir di bulan September ini, kemarin baru saja kita lihat di sini adalah rapatnya.
Dan nilai tukar rupiah sempat hampir menembus 15 ribuan.
tepatnya pada pelagangan hari ini ditutup di level empat belas sembilan ratus dua puluh dua
Ini yang paling terlihat sebenarnya.
Karena optimisme dari Amerika Serikat terkait dengan pertumbuhan ekonomi mereka.
Ini membuat akhirnya investor khususnya Amerika Serikat.
Para investornya ini semakin optimistis dengan negaranya sendiri.
Pede gitu. Setelah sebelumnya the Fed Fund Rate-nya pun juga masih sangat kecil.
Sehingga imbal balik ataupun juga kalau kita investasi kemudian dapat bunganya lah gitu ya.
Itu cukup rendah di negeri Paman Sam.
Sehingga mereka kabur, salah satunya ke emerging markets Indonesia yang menawarkan suku bunga cukup tinggi.
Nah, pada saat di kampungnya gitu ya, di negaranya sendiri suku bunga acuannya sudah mulai meningkat.
Sehingga akhirnya ada potensi bunga investasinya juga semakin meningkat.
Akhirnya mereka kembali lagi ke sana.
Inilah yang akhirnya membuat tren pelemahan dari hampir sejumlah mata uang terhadap dolar Amerika Serikat.
Oke, terutama yang berdampak sekali.
Menarik investor investor asing yang kemudian lari ke Amerika Serikat itu ke negara mana saja?
Indonesia salah satunya mana?
Emerging market Indonesia, kemudian juga kemarin ada di Turki.
yang berhasil keuangan
Juga negara-negara emerging markets lainnya di Asia Tenggara seperti misalnya Filipina.
Kemudian juga Vietnam, walaupun Thailand cukup kuat untuk mata uangnya.
Namun potensi dari capital outflow ataupun juga keluarnya investasi dari negara-negara emerging markets ini cukup besar.
Sehingga membuat akhirnya tren dari penguatan dolar Amerika terhadap hampir semua mata uang juga terjadi di seluruh dunia.
Oke, apa berikutnya ya?
Oke, berikutnya kita lihat ini dampaknya tentunya akan berdampak juga kepada keputusan bank sentral kita.
Bank Indonesia yang akhirnya juga trennya menguatkan suku bunga acuan.
Walaupun kalau kita lihat sedikit terlambat dari antisipasi.
Karena kalau kita lihat dari The Fed ini menaikkan sudah di bulan Maret pertama kali di 2018.
Namun Bank Indonesia baru menaikkan dari April ke bulan Mei.
Biasanya standarnya 25.
Basis point gitu ya.
Namun ini langsung 50 basis point, kemudian langsung dihajar 50 basis point lagi.
Karena kita ingat tren rupiah dari awal 13.100 kemudian sekarang sudah lebih dari 14.000.
Sehingga akhirnya Bank Indonesia juga.
Lebih agresif menaikkan suku bunga acuannya kembali untuk menahan capital outflow.
Keluarnya investasi investasi dari luar negeri dalam bentuk dolar Amerika Serikat.
Oke, di sini tunggu.
Karena bagaimanapun kan Bank Indonesia juga sempat mengalami pergantian pemimpin.
Di bulan mana itu tepatnya?
Di bulan sini, Putri?
Di bulan April.
Sehingga memang terlihat sekali adanya pergantian pemimpinan gitu ya.
Bank Indonesia jadi lebih agresif dibandingkan dengan sebelumnya.
Kemudian di bulan Juni dan Juli Bank Indonesia tidak menaikkan suku bunga acuannya lagi.
5,75%. Ini artinya apa, Punje?
Artinya kalau kita lihat dari kredit lah paling tidak.
Kita karena ini Misalnya punya KPR.
Karena ini BI rate ini merupakan 7 day reverse repo rate itu merupakan patokan lah, bisa dikatakan itu patokan untuk suku bunga lainnya.
Seperti misalnya suku bunga deposito kalau kita nabung.
Kemudian suku bunga.
Dan biasanya ini berkisar 1 persenan dari patokan angka BI 7 Day Reverse Repo Rate.
Dan pengaruhnya apa?
Atau turun? Naik atas.
Di atas dan bawah.
Oke, atas bawah ya.
Biasanya yang di bawah itu untuk yang tabungan.
Deposito.
Deposito, namun untuk yang kredit biasanya di atasnya.
Putri, kenaikannya sehingga membuat lending facility ataupun juga bunga dari kredit untuk perbankan kemudian juga di leasing gitu ya.
1,5%. Sehingga bayangkan kalau misalnya Putri pada saat mengambil rumah lah.
KPR gitu atau mungkin kendaraan yang memang suku bunganya tidak fix.
Ataupun juga biasanya efeknya nanti di bulan Oktober dan hingga November baru terasa gitu.
oke baru terasa ya
Bayangkan kalau misalnya.
Karena September baru naik ya.
Jadi yang pembayaran apa cicilan Oktober, November.
Itu mulai potensinya ada kenaikan.
Misalnya 100 juta rupiah gitu, misalnya kita meminjam dalam bentuk KPR ataupun mungkin dalam bentuk uang gitu ya.
Itu yang paling besar.
Oke, artinya berarti kalau misalnya hitung hitungan sederhana di rumah tangganya nih.
Karena saya ibu rumah tangga.
Jadi harus mungkin mengurangi pos dari yang lain, itu pasti akan berpengaruh ke sana kan?
Akan berpengaruh dan juga mungkin akan berpikir kembali untuk yang baru mau mengambil kredit.
Apakah nanti misalnya Putri mau mengambil apa pun gitu ya.
Apakah harus menunggu dulu untuk paling tidak turun berapa kali gitu?
Atau justru sekarang waktunya karena potensinya The Fed masih akan menaikkan suku bunga acuannya dalam 2 tahun ke depan 4 kali lagi.
Sehingga potensi kenaikan dari BI rate pun juga akan semakin besar.
Sehingga justru kalau ditunggu-tunggu lagi potensinya justru akan semakin tinggi.
Oke, oke. Ini soal cicilan kita, apa yang berikutnya?
Oke, berikutnya ini adalah dampak dari pelemahan rupiah tadi setelah kenaikan the Fed Fund Rate, yaitu tentunya ke neraca dagang.
Karena kalau kita lihat dari sepanjang tahun ini saja, ini dalam 12 bulan terakhir ya, namun kalau dari
2018. Neraca dagang itu sederhananya apa ya, Punce?
Perdagangan kalau kita mengekspor dan juga impor barang gitu.
Jadi misalnya kita mengekspor kelapa sawit, kemudian juga kita membutuhkan kedelai untuk membuat tahu tempe gitu ya.
Nah, itulah neraca dagangnya. Apakah kita menjual lebih banyak barang atau justru membeli lebih banyak barang dari luar negeri.
Nah, inilah terlihat dari Januari hingga Agustus itu justru terjadi defisit.
Defisit itu berarti kita lebih banyak konsumsinya, kita lebih banyak membeli barangnya dari luar negeri dibandingkan jualnya.
Berarti kantong kita defisit kan, kantong kita berarti rugi lah gitu.
Karena jualannya ternyata lebih sedikit dibandingkan dengan kita membeli gitu.
Sehingga terlihat dari sini.
Tidak mau barang yang memang kita tidak punya di Indonesia gitu ya.
Mungkin seperti kacang kedelai. Juni.
Sempat tidak defisit ya Pak?
Juni sempat tidak defisit karena adanya kenaikan dari ekspornya tentunya.
Tapi kenaikan ekspor itu juga biasanya impornya lebih tinggi lagi.
Karena seperti tadi yang saya sudah singgung, kacang kedelai gitu.
Misalnya memang tidak ada di Indonesia gitu ya.
Sehingga namun kebutuhannya tetap tinggi dan juga minyak dan gas ataupun migas, BBM.
Kita salah satu net importir untuk BBM.
Dan produk turunannya kan juga kita.
Produk turunannya.
Dan akhirnya mau tidak mau juga dengan adanya kenaikan harga minyak dari awal tahun yang sekitar masih 60 dolar Amerika.
Kemudian juga hingga hari ini sudah 82, bahkan ada margin 20 dolar Amerika.
Dengan pelemahan lagi rupiah yang 1.000 dibandingkan dengan awal tahun.
Sehingga mau tidak mau nilainya mungkin jumlah yang kita impor sama.
Misalnya sama-sama 10 juta liter.
Misalnya atau 10 juta barel gitu.
Namun dengan adanya pelemahan rupiah plus harga minyak mentah yang semakin tinggi.
Akhirnya nilai dari ekspornya itu dari luar kemudian juga kita impor itu akan semakin mahal kan.
Itulah yang akhirnya membuat defisit neraca dagang juga akhirnya semakin melebar.
Dan akhirnya sempat bahkan menyentuh level yang paling rendah di 1,63 miliar dolar Amerika.
Dan sepanjang tahun defisit kita, rugi kita lah ya bisa dikatakan seperti itu.
Dari berdagang dengan.
Mitra-mitra dagang kita ini mencapai lebih dari 4 miliar dolar Amerika.
Punca, tapi kalau misalnya kerugian itu misalnya apakah juga dirasakan oleh kita?
Yang biasa-biasa ini.
Jelas kalau Bukan pelaku.
Bukan pelaku bisnis ekspor impor misalnya.
Yang paling terasa tentunya dengan barang-barang impor.
Yang memang tidak ada substitusinya di sini.
Seperti kembali yang
Tahu tempe banyak sekali kalau kita lihat di paket-paket berita di CNN juga yang mengatakan bahwa oh kita mengecilkan ukurannya.
Karena mereka tidak mau menaikkan harga kan.
Itu yang paling terasa.
oke betul betul terasa sih
Barang barang impor misalnya seperti brand brand handphone ataupun juga laptop itu juga potensinya akan naik karena mereka mungkin tidak menaikkan harganya di sana.
Namun karena dolar Amerika yang menguat terhadap rupiah sehingga mau tidak mau pada saat membeli pun kita kena imbas.
Itu yang akan sangat terasa.
Haruskah sekarang dengan kondisi yang seperti ini kita worry?
Untuk khawatir sebenarnya pemerintah pun juga sudah mulai mengambil seperti apa ya, mengurangi konsumsi lah dalam negeri untuk barang-barang yang khususnya impor.
Seperti pemerintah juga mengurangi belanja untuk.
Tapi beras impor.
Beras impor memang.
Punce. Jadi mau dikurangin yang bagaimana?
Oke, sehingga memang.
Mungkin mencari substitusi barang-barang seperti misalnya ayam ataupun telur itu yang memang harganya justru sedang turun, sekarang itu bisa menjadi alternatif.
Dilema ya sebenarnya.
Memang harus ada apa ya?
Tidak ada yang satu kebijakan yang memang benar benar akan menguntungkan satu sisi.
Pasti akan merugikan sisi lainnya.
Karena pemerintah juga baru menaikkan PPh untuk barang-barang impor.
Karena kembali defisit neraca dagang kita yang memang sedang merah mayoritas.
Oke, dan sekarang kita beralih lagi dengan potensi kenaikan-kenaikan harga.
Khususnya untuk barang barang yang impor ini justru tidak terjadi di inflasi.
Karena inilah yang berhasil bisa dikatakan seperti itu oleh pemerintah terkait dengan inflasi, itu kenaikan harga lah.
Walaupun hitung hitungan kasarnya tidak akan sama.
iya tidak akan sama
Namun gambaran simpelnya seperti itulah.
Dan terlihat dari sepanjang tahun 2018 ini.
Bayangkan dengan rupiah yang cukup jauh, 13.100 kemudian juga menjadi 14.000.
Namun pemerintah ini berhasil menjaga inflasi ataupun juga barang-barang, harga barang-barang di Agustus belum.
di agustus belum ya
Di Agustus sudah justru terjadi deflasi.
Justru ada pengurangan karena mungkin kelebihan dari stok.
Misalnya barang-barang di dalam negeri.
Yang membuat akhirnya pemerintah berhasil menjaga, namun itu ada yang tersakiti pasti.
Karena kembali tidak ada satu kebijakan yang diambil yang akan menjadi kebijakan yang memenangkan semua sisi gitu.
Karena kalau kita lihat mungkin dari sisi BBM saja gitu kan.
Kalau kita bandingkan di APBNP.
Bahkan harga minyak mentah Indonesia ini dipatok di harga tidak sampai 50 dolar.
Sementara harga aslinya saat ini sudah 80.
Dolar Amerika per barelnya gitu.
Kemudian akhirnya pemerintah juga tidak mau menaikkan harga BBM nih.
Karena dampaknya akan sangat terasa ke inflasi ini.
Karena mau tidak mau dengan kenaikan harga BBM semua pasti ikut naik kan.
Semua lini kehidupan masyarakat pasti akan ikut naik.
Namun apa artinya?
Artinya pemerintah harus mencari kantong-kantong untuk mensubsidi dari harga BBM yang dipatok 50 dengan 80 dengan rupiah di level 13 ribuan.
Dan juga di level yang saat ini 14.
Nah, itu dia maksud saya.
Pemerintah kan memang selama ini mengatakan kita aman, kita baik-baik aja, jangan khawatir. Ya.
Tapi berapa lama, apa ya, itu kan tambal sulam artinya.
Ambil di sini untuk nutupin yang ini, ambil di sini untuk nutupin yang ini.
Sekalipun memang itu cara yang paling efektif saat ini.
Tapi berapa lama itu bisa dilakukan pemerintah?
Oke, kalau diambil dari contoh pemerintah yang saat ini mengambil keuntungan Pertamina.
Sekitar 500 miliar kalau nggak salah ya, 500 miliar rupiah untuk menambal ini semua.
Berapa lama juga nanti Pertamina itu bertahan untuk menghasilkan labanya?
Karena mau tidak mau BUMN juga menyetor keuntungan kan ke negara.
Nah, inilah hitung hitungan yang harus pemerintah sebenarnya cari.
Harus betul-betul precise ya.
Ya, harus benar-benar memilih kebijakan yang mungkin efeknya tidak akan terlalu besar terlebih.
terlalu besar terlebih dahulu
Walaupun nanti bisa dipikirkan lagi gitu.
Selamatkan terlebih dahulu gitu.
Punce, terima kasih banyak memberikan pencerahan.
Sekarang saya udah agak cerah, tapi bagaimanapun juga nanti kita setelah jeda.
Kita masih akan membahas sebenarnya seberapa kuat perekonomian kita.
Apakah langkah yang saat ini diambil pemerintah sudah berada di jalur yang benar?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.